Pemerintah Republik Indonesia resmi memperpanjang penerapan PPKM darurat dengan istilah PPKM level 4.
Masa perpanjangan PPKM level 4 ini berlaku mulai 21 hingga 25 Juli 2021.
Pemerintah akan mengevaluasi secara menyeluruh untuk memastikan kemungkinan langkah pelonggaran mulai 26 Juli 2021 mendatang.
Juli 2021, Presiden Republik Indonesia Joko Widodo resmi mengumumkan masa perpanjangan penerapan PPKM darurat untuk kemudian dilanjutkan dengan penerapan PPKM level 4 mulai 21 hingga 25 Juli 2021.
Dalam masa PPKM level 4 ini akan dijadikan sebagai masa evaluasi bagi pemerintah terkait rencana untuk relaksasi atau pelonggaran kegiatan masyarakat yang bisa dilakukan mulai 26 Juli 2021.
Jika tren kasus terus mengalami penurunan, maka tanggal 26 Juli 2021 pemerintah akan melakukan pembukaan secara bertahap.
Pasar tradisional yang menjual kebutuhan pokok sehari-hari diizinkan dibuka sampai pukul 20 dengan kapasitas pengunjung 50%.
Pasar tradisional selain yang menjual kebutuhan pokok sehari-hari, diizinkan dibuka sampai dengan pukul 15 dengan kapasitas maksimal 50%.
Tentu saja dengan penerapan protokol kesehatan yang ketat, yang pengaturannya akan ditetapkan oleh pemerintah daerah.
Meski begitu, relaksasi tidak serta-merta bisa langsung dilakukan, kecuali secara bertahap.
Ada sejumlah pertimbangan yang harus dilakukan pemerintah, dalam hal ini oleh Satgas COVID-19.
Hal ini disampaikan Koordinator Tim Pakar dan Juru Bicara Satgas COVID-19, Wiku Adhisa Smito.
Saat memberikan keterangan pers mengenai perkembangan penanganan COVID-19 pada Kamis sore.
Wiku menjelaskan, relaksasi bisa dilakukan dengan memperhatikan empat hal.
Yakni perhitungan kasus dan epidemiologis, kedua adalah mengenai kapasitas manajemen sistem kesehatan dua arah.
Baik yang dikelola pemerintah maupun swasta.
Ketiga, aspirasi dan perilaku masyarakat. Dan keempat adalah dampak sosial ekonomi.
Perlu diingat bahwa melakukan relaksasi bukan berarti menghapus pembatasan layaknya kembali ke masa awal sebelum pandemi COVID-19 terjadi.
Akan tetapi, secara bertahap dan hati-hati menuju kehidupan normal yang baru, sekaligus bersiap jika memang perlu dilakukan pengetatan kembali.
Umumnya, sesuai dengan riwayat alamiah COVID-19, evaluasi pelonggaran bisa diamati setelah hari ke-10 sampai dengan ke-14.
Wiku menambahkan, indikator lain yang juga menjadi acuan pemerintah, terkhusus pemerintah daerah untuk bisa memberikan pelonggaran.
Adalah terkait bed occupancy ratio atau keterisian tempat tidur di tempat perawatan COVID-19.
Selanjutnya, kasus penularan harian serta mobilitas masyarakat.
Jika ketiga indikator tersebut mengalami perbaikan,
jika ketiga indikator tersebut mengalami perban
Bukan tidak mungkin pelonggaran di suatu wilayah bisa mulai diterapkan dengan tetap menjaga protokol kesehatan ketat.